Musim haji 2017 telah usai.
Para jemaah yang menunaikan ibadah haji telah menyelesaikan seluruh rangkaian ibadah haji.
Kloter pertama jemaah haji asal Jakarta pun telah pulang ke tanah air.
Dan tiba di Asrama Haji Pondok Gede pukul 5.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Beginilah suasana Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta, Kamis pagi.
Asrama tampak ramai oleh kedatangan 9 bis yang membawa 391 haji dan petugas haji.
Para jemaah haji ini berasal dari kloter pertama embarkasi Pondok Gede, Jakarta.
Mereka tiba di tanah air pada pukul 3 dini hari.
Setelah beristirahat sejenak dan mengambil barang bawaan yang telah dikumpulkan.
Jemaah kemudian dapat kembali berkumpul dengan keluarga yang telah menunggu kedatangan mereka.
Suasana haru tampak mewarnai pertemuan antara para jemaah dan keluarganya.
Walaupun mengalami sedikit keterlambatan dari waktu mendarat yang direncanakan.
Kedatangan para jemaah haji ini dapat dianggap lancar.
Alhamdulillah untuk kloter pertama JKG DKI embarkasi Pondok Gede ini tepat waktu.
Dan alhamdulillah prosesnya begitu cepat di bandara.
Ya, baik proses terkait dengan kesehatan maupun imigrasi ini tidak nyampe 2 jam.
Dan jamaah 391 termasuk petugas.
Dalam keadaan selamat dan sehat.
Dan semoga menjadi haji mabrur.